Hebat. Hebat apaan? Tadi yang jorokin saya siapa?
Udah, Pak RT, sekarang saya mau cari Ali. Awas, Ali! Ali! Ali di mana, Li? Ini Mami udah datang, Li. Ali!
Debu lagi. Banget. Ya udah aku aja Li yang nemenin. Yaudah kita berangkat sekarang. Yuk, yuk. Gelap.
Siapa yang nutup pintunya?
Gak tahu, Li, bukan aku.
Kuncinya gerak sendiri.
Mas, mas.
Bisa.
Kita terjebak di sini.
Kita harus cari jalan yang lain.
Thank you.
Aku
li bangun li
Oma Belanda. Ayo.
Aduh, Li, Li bangun Li, Li, Li, aduh, Li bangun Li.
Li, bangun, Li. Aduh.
Maafin.
Eh, dia tuh minta tolong, bukannya beli lontong, gimana sih kamu?
Itu Bang, Ali diculik hantu oma Belanda.
Emangnya bisa malam-malam begini ke Belanda?
Eh, bukannya ke Belanda, tapi diculik hantu oma Belanda.
Ngapain ke Belanda kamu tuh gimana sih?
Eh, yang di rumah tua itu loh. Serem.
panggil dia bang tadi dia pingsan
Lagian kamu tuh ngapain malam-malam masuk-masuk ke situ? Eh?
Habis kita penasaran, Bang.
oh ya sudah
Aku juga takut juga.
Bang Hansip takut ya?
Enggak, aku tuh paling berani.
Ya toh, kita tuh hansip bertiga paling berani, ya toh?
Ya udah kita ke sana aja.
Tapi ya solusinya sih.
Nganu, lebih baik kita lapor sama Bu Ranti.
Terus sama Pak RT juga.
Buruan atuh gawat, aduh.
Aduh, gimana tuh Pak Rete kalau anak saya kenapa-napa, Pak Rete?
Sabar, Bu Ranti, sabar.
Kita berpikir jernih dulu sebentar ini.
Pak Rete gak bisa mikir lama-lama kalau Ali kenapa-napa.
Pak Rete mau tanggung jawab.
Jadi ke aing itu teh.
Ya harus Pak Rete dong yang tanggung jawab. Aduh.
Saya akan bebaskan anak ibu.
Tuh, Mister aja mau tanggung jawab bebasin anak saya.
Sabar. Louis Pasteur pun berkata demikian.
Tinggalkan rumah ini.
Atau anakmu tidak selamat.
Tuh kan, aing teh heula.
Pak RT.
Diem di sini, jangan pergi.
Nggak denger apa itu tadi?
Tinggalkan rumah ini. Cepat.
Pak Rete, Ali berarti masih ada di dalam, Pak Rete.
Coba buka pintunya.
Tuh kan.
Berarti kita harus dobrak. Ayo.
Udah biar Louis Pasteur aja yang buka. Jangan, udah.
Udah Pak Rete.
Lagi, sekali lagi.
Wah, Pak Rete hebat.
Tadi yang jorokin saya siapa?
Pak Rete, sekarang saya mau cari Ali.
Li, ini Mami udah dateng, Li.
Itu mah Rafa yang manggilnya gitu.
Li, Mami udah dateng, Li.
Penunggu rumah sini.
Keluar kamu teh.
Wow, kok bantet?
Ternyata kamu ya.
Kamu yang udah ngeganggu warga yang ada di sini.
Tenang, Pak Rete.
Kamu pergi dari sini.
Kade ku aing, aing nu paeh.
Jangan pingsan sekarang tuh berat ya teh.
Saya nggak akan membongkar rumah ini.
Saya akan biarkan rumah ini.
Jangan ganggu kami.
Ah, ntar pas bangun.
Di mana nih?
Kan? Karena pembukaan.
Ini sudah dihentikan.
Jadi hantu emak Belanda lagi.
Jadi mereka cuma pura-pura jadi hantu.
Supaya rumah ini nggak dibongkar.
Dan tidak perlu kita takut-takutin para tukang lagi.
Gak usah, udah gak perlu lagi.
Astaga, itu kan Pok Rohaya dan suaminya.
Yaudah, kalau gitu kita bawa si Ali, Bu.
Yuk, di bawah yuk. Ayo, Pak, angkat, Pak.